Gak usah, Pak Regar.
Kan kita udah gak searah sekarang.
Pak Regar kan searah sama saya.
Daddy paham, Daddy tahu kamu sayang banget sama pangeran.
Tapi cara kamu salah.
Kamu kan bisa bicara sama pangeran baik-baik.
Gak begini caranya.
Aku boleh izin.
Aku tetap harus ngelakuin ini sampai pangeran balik ke aku.
Gak ada cara lain selain ini, Dad.
Pangeran udah keburu ilfeel sama aku.
Jalan satu-satunya untuk pangeran balik ke aku ya cuma aku pura-pura buta kayak gini.
Mungkin lama-lama pangeran mau.
Buka hatinya untuk aku, Dad.
Please, Dad. Aku butuh support dari Daddy.
Cuma pangeran satu-satunya yang aku butuhin sekarang.
Cuma pangeran yang bikin aku happy.
Daddy mau kan rahasiain ini semua?
Sampai pangeran balik ke aku.
Masih saja nekat demi pangeran.
Tertawa sedikit. Ya, gue nggak nyangka aja. Ternyata dugaan gue selama ini bener.
Atta sama Gio adalah boyband.
Wah, seneng, ketawa, ya ngakak. Ya gak apa-apalah.
Silahkan, sepuasnya ketawa biar lo happy.
Tapi ternyata suara lo ya lumayan lah.
Yalah, mendingan lumayan.
Daripada lu manyun.
Oma-oma sama opa-opa di dalam terhibur banget.
Suara lo bagus sih.
Suara lo bagus.
Suara gue kenapa?
Apa sih nggak denger dong ya? Kencengan dong ngomongnya, usus goreng.
Ya, tadi kan gue udah bilang.
Coba tatap mata gue sekarang.
Wah, kalian hebat tadi nyanyinya.
Oke, sekarang rombongan oma-oma dan opa udah pergi.
Jangan bikin gue gemes deh. Apa? Ngomong apa? Ngomong apa?
Ya kalian performnya.
Ternyata kalian itu karismatik semua ya.
Pak Regar.
Pak Regar sih, dia aja gak tampil kok.
Ya tapi lo lihat dong.
Pakaiannya tuh terlihat sangat tampan.
Terlihat dari mana orang di atas.

Lagian norak banget sih lo.
Pertanyaannya kayak gitu.
Ya udah, ngeles aja semau lo, usus goreng.
Gue tahu kok di hati lo yang paling menakjubkan itu siapa.

Karena lo udah mau datang ke sini.
Itu udah bikin gue lupain masalah gue sejenak.
Gue bakal lebih semangat kerja lagi.
Siapa tahu gue bisa bantuin lo juga.
Buat nutup biaya kuliah lo.
Um,
Ke sini bukan karena mau lihat lo tampil.
tidak karena mau liat kita tampil
iya orang gue kesini minta dompet
Iya, orang gue ke sini mau minta dompet.
Nyari apa sih usus goreng? Kok nggak ada sih dompet gue? Ya coba cari aja, ada kok di sekitar sini. Ya.
Mana dompet gue? Di mana ya? Batu bata, please dong, jangan rese deh. Ini kan dompet lo.
Ih, Nana. Ih, batu bata please dong, jangan rese. Siapa yang rese sih? Usus goreng ambil aja tuh.
Rese banget sih, sumpah. Ya udah ambil aja kalau bisa nih. Coba dong. Udah capek gitu doang ya, lemah.
Ya udah, dompet ini nggak akan balik. Ya Ya udah ah. Lagian.
Dompet ini gue yang pegang karena gue anterin lo pulang.
Ya kali gue tega ngeliat lo pulang sendirian.
Tapi gue gak mau. Sini dompet gue.
Sarah sekarang.
Pak Regar kan searah sama saya.
Siapa tahu kalau saya nganterin Putri.
Bisa ketemu sama my future wife.
Ya udah deh, saya sama Pak Regar pulangnya.
Tapi ada satu syarat, Pak.
Ambilin dompet saya di batu bata.
Dah, Pak Regar.
Dah, usus goreng.
By Batu Bata.
Mimpi indah ya.
Kenapa lu senyum-senyum?
kenapa lo senyum senyum
Enggak, barusan ada kakek-kakek kepleset.
Itu masuk ke mulut.
Ih.
Itu temen-temennya nungguin.
Nek, kan habis.
Udah, anterin pulang aja, Tak.
Masa tega sih ngeliat nenek-nenek pulang sendiri?
Aduh.
Peluk lagi nih.
Udah ya, Nek.
Nanti kita tampil di sini lagi ya.
Lo jangan gitu dong, Tak.
Nenek tadi aja seneng banget nempel-nempel sama lo.
Dan kalau gue sih nggak masalah mau perform di sini lagi.
Karena hitung-hitung kan gue juga bisa ngebantuin lo, Ran.
Dari penghasilan di sini.
Tapi kalau boleh nih.
Lo diskusi sama Pak Niko.
Gimana kalau list-list yang kita bawain itu adalah lagu-lagu yang hits kekinian?
Supaya kita bawainnya juga enak.
Setuju gue sama idenya si Gio.
Ya udah deh.
Siapa tahu kita bisa bawain lagu yang lebih kekinian.
Ya udah.
Sambil gue mencoba melakukan itu.
Lo nggak mau samperin nenek-nenek tadi? Ogah, ogah ah. Gue jadi